Akibat mencoba menerobos banjir, seorang pengendara sepeda motor ini nyaris hanyut di Jalan Raya Cimesir, Rangkas Bitung, Lebak, Banten, Rabu sore.
Sejumlah warga dan pengendara lainnya berupaya menolong korban.
Mereka sempat kesulitan menyelamatkan korban karena derasnya arus air yang juga mengalir menuju saluran irigasi.
Korban akhirnya selamat tanpa terluka.
Namun sepeda motornya tersangkut di tiang telepon.
Hingga Rabu malam, banjir dilaporkan belum surut.
Hujan yang mengguyur sejumlah wilayah di Kabupaten Lebak selama 3 jam turut membuat aliran Sungai Cibarabang meluap.
Rumah di Kampung Barangbang, Kelurahan Muara Ciujung Timur, Kecamatan Rangkas Bitung, terendam banjir dengan ketinggian sekitar 50 cm.
Akibat banjir ini, sebagian warga terpaksa mengungsi ke masjid atau tempat lain yang lebih aman.
Ngungsi, ngungsi di masjid ya. Habis airnya udah besar.
Udah besar ya?
Emang tiap ini banjir terus?
Iya terus banjir, kalau kebanjiran paling pertama ibu.
Jadi terpaksa ngungsi ya?
Terpaksa mengungsi dekat kali, Ban.
Takut hujan besar.
Tingginya intensitas hujan di wilayah Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur pada Rabu sore.
Menimbulkan genangan air dengan ketinggian antara 50 sampai 70 cm hingga masuk ke pemukiman warga di dua desa.
Yakni Desa Kedungboto dan Desa Beji, Kecamatan Beji.
Jalanan penghubung antar desa pun ikut terendam.
Seorang warga yang nekat menerjang genangan banjir terpaksa mendorong motornya karena mogok di tengah banjir.
Kenapa Pak tadi Pak?
Dalam, jalannya nggak rata.
Ada yang lubang, ada yang enggak.
Jadi ada yang lubang di dalam, langsung mogok.
Warga berharap pemerintah setempat segera bertindak cepat dengan pengerukan sungai agar dapat menampung debit air saat hujan.
Tim Liputan CNN Indonesia.